Kita masuk ke informasi yang pertama, potongan tubuh manusia yang diduga jasad seorang wanita ditemukan di sebuah kamar di lantai 23 apartemen Belleza Permata Hijau, Jakarta Selatan pada Rabu sore.
Jasad wanita tanpa identitas tersebut pertama kali ditemukan oleh asisten rumah tangga pemilik kamar bernama Isroji.
Saat ditemukan, potongan tubuh korban dibungkus kantong plastik hitam serta gorden berwarna krem.
Saat ini jasad wanita tanpa identitas tersebut masih berada di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan untuk diotopsi.
Guna keperluan penyelidikan, kasus ini kini ditangani oleh Kepolisian Resor Jakarta Selatan.
Sementara itu, suasana di apartemen Belleza, Permata Hijau, Jakarta Selatan nampak tidak ada aktivitas dari penghuni apartemen mewah itu.
Petugas keamanan gedung pun selalu berjaga, baik di pintu masuk maupun pintu keluar apartemen.
Penyidik Polres Metro Jakarta Selatan memastikan jasad yang ditemukan di dalam kamar apartemen Belleza bukanlah korban mutilasi.
Jasad tersebut dipastikan berjenis kelamin wanita dan bernama Jenny Nurjanah.
Jenny Nurjana merupakan warga Tulang Bawang, Lampung.
Dari hasil visum dan otopsi, Jenny dipastikan bukan korban mutilasi namun dibunuh dengan cara dijerat.
Saat ini jasad Jenny masih berada di kamar jenazah Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.